Iya, emang. Udah.
Yang membawa tongkat besi ini sehingga. Komandan sempat kabur atau gimana?
Pak, isi dulu. Udah ya.
Ya, pelaku setelah.
Motifnya yang bersangkutan pernah merasakan kesal karena pernah ditendang.
Oleh almarhum korban. Pelaku adalah orang yang sering kerjaannya mocok-mocok, ya, dan.
Yang tidak menetap rumahnya.